Uji klinik fase 3 vaksin merah putih dijadwalkan digelar mulai 3 Juni 2021.
Saat ini, tim peneliti dan rumah sakit mitra di Surabaya, Madura, Malang, dan Jember berusaha mencari 3.000 orang sebagai relawan.
Selain itu, ada sekitar 500-an orang lagi untuk uji vaksin anak dan booster.
Tim terus bekerja mencari relawan dengan persyaratan utama sama sekali belum divaksin dan dalam kondisi sehat.
Menurut Fedik Abdul Rantam, profesor yang menjadi ketua tim pengembangan vaksin merah putih Unair,
Uji paralel untuk vaksin booster dan anak-anak ini untuk menjawab tantangan di masa depan.
Pasalnya, efektivitas vaksin dalam tubuh manusia ada batasnya.
Vedik menargetkan vaksin merah putih bisa menjadi booster, bahkan menggantikan vaksin booster yang saat ini digunakan.
Ingat bahwa imunisasi ini kan ada batasnya.
Titer antibodinya itu sehingga perlu yang dikatakan booster.
Nah, oleh karena itu yang kedua adalah nanti harapannya kalau mungkin barangkali ke depan.
Barangkali bisa, kalau menurut saya karena ini buatan juga Made in Indonesia.
Mungkin bisa dijadikan sebagai replace untuk booster dari vaksin-vaksin yang ada sebelumnya.
Proyeksi untuk vaksin merah putih sebagai booster.
Anak dan remaja ini untuk menjawab situasi pandemi COVID-19 yang makin melandai.
Angka penularan dan kematian terus menurun.
Di samping itu, cakupan vaksin juga sudah meluas.
Ia mengklaim hasil uji klinik 1 dan 2 sangat baik, terutama aspek keamanan dan membentuk sistem kekebalan tubuh.
Riset vaksin adalah investasi bagi Indonesia di masa depan.
Dia berharap pengembangan vaksin dalam negeri, terutama vaksin merah putih,
Bisa membantu Indonesia dalam menangani pandemi dan penyakit menular lainnya.
Alih teknologi dalam riset vaksin bisa membuat pemerintah tak lagi bergantung dengan pasokan vaksin dari negara lain.
Karena kita akan perlu booster dan sekali lagi akan ada manfaat dari transfer teknologi ini.
Sekali lagi, riset vaksin adalah riset yang berdaya jangka panjang, dan ini kita bicara bukan masa 5 tahun saja.
Tapi akan banyak ke depan ya, 10 tahun ke depan.
Dan banyak manfaatnya untuk di aspek pengendalian penyakit menular lainnya.
Tim terus mencari relawan untuk memenuhi syarat uji setidaknya bagi 3.000 orang.
Berbagai upaya dilakukan termasuk bekerja sama dengan lembaga pemasyarakatan, kejaksaan, dan pemerintah daerah.
Tim yakin bisa mendapatkan relawan karena ada sekitar 3,5 juta warga Jawa Timur yang belum divaksin.
Miftah Farid, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.